Demokrat memberi sinyal kuat merapat ke Koalisi Indonesia Maju.
Bersama Ketua Umum Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan Ketua Majelis Tinggi Partai Susilo Bambang Yudhoyono.
Demokrat menyambangi kediaman baca pres Prabowo Subianto.
Di Hambalang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Pertemuan tertutup pada Minggu itu turut dihadiri.
Koalisi Indonesia Maju lainnya.
Yakni Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto.
Ketua Umum Partai Gelora Anies Mata.
Dan Ketua Umum Garuda Ahmad Rida Sabana.
Dalam kesempatan itu, SBY bakal menyatakan.
Siap turun gunung membantu kemenangan Prabowo.
Saya yakini dengan izin Allah.
Masa Pak Prabowo untuk memimpin kita semua.
Adalah melalui.

Sekjen Demokrat Teuku Riefki Harsya mengaku.
AHY sudah menyampaikan.
Demokrat bakal mendukung Prabowo.
Pernyataan resmi partai akan disampaikan AHY.
Dalam agenda Rapimnas Demokrat pekan ini.
Lantas bergabungnya Demokrat.
Apakah arah koalisi Prabowo ini
Akan tetap sejalan dengan Presiden Joko Widodo?
Gerindra mengaku Koalisi Indonesia Maju.
Tetap pada komitmennya melanjutkan program Jokowi.
Dalam narasi kampanye meski Demokrat bergabung.
Gerindra optimistis catatan dari Demokrat.
Dari luar koalisi pemerintah.
Akan sangat membantu langkah pemenangan pemilu nantinya.
Kami, Pak Prabowo sudah menyatakan keyakinannya.
Untuk melanjutkan banyak sekali program-program Pak Jokowi.
Sangat baik.
Dan tentu Partai Demokrat nanti pada saatnya.
Memberikan masukan-masukan juga.
Saya rasa rekan-rekan Demokrat juga sudah banyak.
Memberikan masukan yang baik.
Dan banyak program Pak Jokowi yang saya rasa.
Mereka menganggap baik juga.
Dalam pertemuan Minggu sore hingga malam itu,
Masing-masing partai mengaku.
Belum ada perbincangan terkait.
Tim Liputan CNN Indonesia.